Cek cek. Pemilu 2024 nanti akan didominasi oleh kaum muda. Dalam daftar pemilih tetap yang
Generasi milenial dan juga Gen Z. Dan kehadiran pemilih muda ini mendapat perhatian yang cukup.
Luas, baik oleh para peserta pemilu maupun oleh masyarakat. Lalu sebenarnya bagaimana antusiasme
Daripada para pemilih muda ini menghadapi pemilu 2024 nanti? Sejumlah pemilih muda yang masuk
Kategori milenial dan Gen Z mengaku antusias menyambut pemilu 2024. Meski sebagian lain ada
Yang tidak terlalu mengikuti perkembangan politik. Kalau untuk ngomongin politik, kita sering nggak.
Terlalu menjauh ya, palingan cuman sekedar.
Siapa saja yang mau dipilih, apa yang pendapat masing-masing aja sih. Cuma.
Nggak terlalu mendalam atau sampai bermusuhan, enggak. Ya cukup antusias sih untuk di lingkungan.
Rumah karena adanya kesukaan dan ketidaksukaan capres dan cawapresnya. Antusias mereka tuh sangat.
Tinggi. Kayak untuk ya mana baru umur 18 kan, namanya juga baru pertama pemilu. Jadi.
Mereka antusias semua. Ya, rame sih. Biasanya pas jam makan atau lagi ngumpul-ngumpul suka ada yang
Nyeletuk aja gitu, gimana nih dengan ini apa cawapres yang baru atau calon-calonnya kayak gitu.
Beberapa isu mulai dari kesehatan sampai krisis iklim menjadi perhatian utama para pemilih muda.
Seharusnya topiknya topik pendidikan ya. Tentu pendidikan lebih penting karena kurang, menurut saya sekarang banyaknya.
Kasus yang anak-anak bully atau apa, jadi harus ditekankan di pendidikan, pembentukan karakter, dan sebagainya.
Tentang BPJS sih. BPJS kan masih kurang diperlihatkan, kurang diangkatlah isunya sama capres sama cawapres.
Yang sebelumnya. Jadi mungkin harapan aku sekarang lebih dilihat sih isunya tentang BPJS ini sendiri.
Isu yang paling penting tuh kayak sekarang pasti kayak polusi ya, polusi terus sama korupsi.
Kalau misalkan yang harus diangkat ya, sebenarnya kalau sekarang sih isu yang lagi kelihatan banget.
Untuk cuaca, iklim dan polusi ya, sebenarnya itu yang harus dikedepankan dulu untuk saat ini.
Mereka pun menghimbau teman-teman segenerasi untuk menggunakan hak pilih dan betul-betul.
Mencari tahu latar belakang serta visi misi para calon. Milenial dan Gen Z, tolong pilih sesuai hati.
Dan pemikiran yang menurut kalian, oh ini yang terbaik.
Oh, ini yang bisa untuk dijadikan pemimpin selanjutnya. Untuk pesannya sih jangan ikut-ikut.
Trust issue untuk belum tahu kebenarannya gimana, apalagi sekarang media sosial kan banyak ya, Mas.
Harus cek detail, detail-detailnya. Yang pasti jangan golput, itu penting banget. Dan cari tahu.
Background dari calon-calon yang akan kita pilih, istilahnya dikepoin. Karena kalau gebetannya dikepoin, kenapa
Enggak gitu ya kan. Itu sih paling penting, jangan golput. Meskipun nantinya memiliki pilihan yang berbeda-beda,
Mereka semua berharap masyarakat tetap bersatu dalam perbedaan. Tim Liputan CNN Indonesia.